Sebenarnya di sekeliling Kabupaten Goa yang ada dengan adanya bendungan Bilibili.
Ada daerah lain yang terdampak, yaitu Kabupaten Takalar.
Kemudian Kabupaten Jeneponto.
Dan lokasi ini belum begitu mendapat perhatian ya.
Dan data realnya juga kami juga belum dapat secara konkret di sana.
Karena kami lebih berfokus dulu di Kabupaten Goa yang korbannya lumayan banyak.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.